Halo, Anda masih di Tech News.
Industri e-sports merupakan fenomena global dengan pertumbuhan yang sangat pesat.
Pendapatan e-sports secara global mencapai triliunan rupiah pada 2019.
Bagaimana kira-kira dengan industri e-sports di Indonesia?
Kita lihat yang satu ini.
Industri ini merupakan industri yang cukup besar saat ini.
Dengan capaian pendapatan sekitar 1.000 triliun rupiah pada 2019.
Dan diprediksi akan terus meningkat setiap tahunnya.
Berdasarkan data Newzoo di tahun 2017,
Indonesia menjadi pasar e-sports terbesar di Asia Tenggara.
Dengan mencatatkan pendapatan sebesar 12,3 miliar rupiah.
Dan menempatkan diri di posisi ke-16 dunia dengan pendapatan tertinggi dari industri esports.
Dilansir dari laporan yang sama,
Tercatat ada 43,7 juta gamers di Indonesia.
Dan diprediksi angka ini akan terus tumbuh.
Salah satu cara untuk mengedukasi masyarakat akan potensi dan manfaat e-sports.
Adalah dengan mengadakan konvensi esports seperti ID by Esports.

Tak hanya mengadakan konferensi,
Namun juga kompetisi PUBG Mobile dan pencarian bakat ekosistem e-sports.
Kita lihat ekosistem e-sport itu memiliki potensi menghasilkan lapangan pekerjaan yang banyak.
Itu satu lah ya.
Yang kedua, potensi e-sport adalah e-sport memiliki potensi juga.
Atlet-atlet kita tuh banyak yang menang.
E-sport memiliki potensi untuk kita.
Untuk mengharumkan nama bangsa.
Jadi tidak hanya di traditional sport.
Sejauh ini, memang baru atlet e-sports Indonesia yang mendunia.
Seperti misal tim esports Bigetron yang pernah mewakili Indonesia.
Di kejuaraan dunia PUBG Mobile 2019 di Jerman.
Namun, tak menutup kemungkinan.
Akan ada caster atau streamer Indonesia yang mendunia.
Jika ekosistem e-sports Indonesia dibangun dengan dukungan berbagai pihak seperti sponsor.
Sementara bagi brand,
Industri e-sports dapat dijadikan sebagai alat pemasaran baru.
Untuk menyasar generasi milenial dan Gen Z.
Dalam rangka ikut meraih keuntungan dari besarnya pasar industri ini.
Indonesia sekarang udah mulai bagus ya.
Kalau dulu tuh masih warnet levelnya.
Sekarang gara-gara dunia mobile.
Ya itu bikin industri e-sport Indonesia naiknya melesat.
Jadi milenial sekarang semua lihatnya game.
Nonton YouTube gaming di YouTube.
Main game punya handphone.
Jadi sayang banget kalau kita nggak masuk ke industri yang udah melaju cepat banget gitu.
Dan kita ketinggalan sama luar negeri kalau kayak gitu.
Industri esports bersama teknologi akan terus berkembang.
Diiringi semakin banyak orang memiliki akses ke internet.
Indonesia harus mempersiapkan diri dari sekarang.
Mulai dari regulasi, infrastruktur, hingga sumber daya manusia.
Untuk ikut andil dalam bermain di industri esports.
Azalia Pinata, Wahyu Ramadan, Tangerang Selatan.